Presiden ketiga Republik Indonesia Baharudin Yusuf Habibie.
Menghadiri peluncuran apartemen di kawasan terpadu Master Start, Batam, Kepulauan Riau.
Master Start adalah proyek kolaborasi antara perusahaan Singapura dan perusahaan keluarga B.J. Habibie.
Rombongan B.J. Habibie datang ke kawasan terpadu Meisterstad di Batam, Kepulauan Riau, Senin siang.
Presiden ketiga RI ini menghadiri peluncuran unit apartemen Erlesen Tower.
Menara yang akan dibangun ini nantinya dilengkapi 385 unit apartemen tipe penthouse.
Yang salah satu masterpiece-nya Meisterstadt.
Airlines Tower akan menandingi Marina Bay Sands Singapura.
Yang memiliki sky pool and lounge sendiri dengan pemandangan pulau-pulau di sekitarnya.
Apartemen ini disebut-sebut akan meningkatkan reputasi Batam.
Sebagai destinasi investasi dan wisata yang sedang tumbuh.
Habibie yang dikenal sebagai Bapak Pembangunan Batam mengaku.
Sudah melihat prospek Pulau Batam menjadi daerah yang maju di Indonesia.
Batam ini adalah tempat yang sangat strategis. Karena strategis, karena adalah pertemuan dari beberapa anggota masyarakat ASEAN. Yang paling dekat berhadapan adalah Singapura. Dan juga tidak kalah dekatnya adalah Malaysia. Ya. Dan juga tidak kalah dekatnya itu Vietnam dan sebagainya.
Nah sekarang, oleh karena itu kita bisa secara efisien.
Dan dengan produktivitas dan yang tinggi.
Bisa menghasilkan suatu sinergi positif antara masyarakat.
Demi kepentingan masyarakat itu sendiri.
Proyek Meisterstad dikerjakan oleh PT Pollux Properti Indonesia Tbk.
Dan PT Pollux Investasi Internasional Tbk.
Keduanya adalah anak.
Perusahaan Pollux Group International.
Perusahaan pengembang properti internasional.
Yang telah sukses berekspansi ke beberapa negara di Asia Tenggara.
Meisterstadt yang merupakan proyek kolaborasi.
Antara Po Sun Kok dari Singapura.
Dan Presiden ketiga RI B.J. Habibie.
Hanyalah satu dari beberapa proyek berkelas dunia.
Yang sedang dijalankan oleh Pollux Properti Indonesia Tbk.
Selain itu, di apartemen tersebut direncanakan dibangun rumah sakit.
Serta universitas berbasis teknologi dan keilmuan.
Selain itu, bangunan ini akan dilengkapi teknologi tinggi di setiap sudutnya.
Poh Soon Kok dan B.J. Habibie melakukan joint venture.
Yang dikenal sebagai Pollux Habibie Internasional.
Lahan seluas 9 hektar ini dibangun menjadi proyek landmark di Batam.
Airlation Tower merupakan bagian dari pengembangan proyek Superblok B.J. Habibie.
Senilai 1 miliar dolar Amerika Serikat.
PT Pollux Barelang Mega Superblok.
Atau yang dikenal dengan Pollux Habibie International.
Merupakan kolaborasi antara PT Pollux Properti Indonesia Tbk.
Dan keluarga B.J. Habibie.
Suharmaji, Agus Siswanto, Batam.